Terima kasih Anda masih bersama kami. Presiden Joko Widodo meresmikan Jembatan Youtefa yang sebelumnya direncanakan bernama Jembatan Holtekam Senin kemarin.
Ya, menurut Presiden, Jembatan Yotefa menjadi lambang kemajuan pembangunan Papua.
Presiden Joko Widodo meresmikan jembatan Youtefa yang menghubungkan Kota Jayapura dan Distrik Muara Tami, Papua di Hari Sumpah Pemuda Senin 28 Oktober 2019.
Jembatan ini menghubungkan kawasan Hamadi, Distrik Papua Selatan, dengan kota Skouw di perbatasan RI dan Papua Nugini.
Ditemani Ibu Negara, sejumlah menteri dan Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto, Presiden meresmikan jembatan bernilai 1,8 triliun rupiah itu pada Senin sore.
Proses pembangunan jembatan Yotefa ini memakan waktu 4 tahun dan dibangun di atas Teluk Yotefa, Kota Jayapura.
Nama Yotefa sendiri diambil dari nama suku adat pemilik hak ulayat lokasi pembangunan jembatan.
Nama ini dipilih sesuai dengan permintaan masyarakat adat setempat.
Jembatan Yotefa yang dikerjakan oleh tiga kontraktor konsorsium BUMN ini memiliki panjang bentang 732 meter dengan lebar 21 meter.
Pada pembangunan selanjutnya di Bumi Cendrawasih, Presiden menyebut akan membangun Istana Presiden di Distrik Muara Tami, Papua.
Jembatan ini juga menjadi tonggak sejarah di tanah Papua.
Bukan hanya simbol penting yang menyatukan kita sebagai bangsa, sebagai saudara sebangsa dan setanah air.
Tapi juga simbol pentingnya sumpah kemajuan untuk membangun tanah Papua.
Tanah Papua harus maju seperti daerah-daerah lain di Indonesia.
Papua adalah surga kecil yang jatuh ke bumi.
Kunjungan kali ini jadi kunjungan ke-13 Jokowi ke provinsi paling timur Indonesia.
Usai peresmian, Presiden langsung bertolak menuju Ambon untuk kunjungan kerja selanjutnya.
Usai diresmikan, warga Kota Jayapura mulai memanfaatkan jembatan Yotefa.
Warga berharap pemerintah juga akan membuat pos pengamanan agar tak ada pungli saat melintasi jembatan Yotefa.
Sebelum ada jembatan berapa jam?
Itu paling kalau lewat atas sekitar setengah jam lebih.
Setengah jam. Kalau sekarang?
Paling 15 menit udah nyampe di kota.
Udah 15.
Menit ya. Iya. Terima kasih.
Buat Bapak Presiden yang telah membangun jembatan di Papua.
Kami minta juga kepada pemerintah daerah Kota Jayapura kalau bisa ada pos yang jaga supaya tidak ada pungli.
Kami senang, bangga bisa jalan ke hall dekat, perbatasan juga dekat. Dengan.
Sebelum adanya jembatan Yotefa, perjalanan dari Jayapura ke distrik Muara Tami berjarak sekitar 35 km.
Keberadaan jembatan Yotefa memangkas jarak menjadi 12 km yang dapat ditempuh sekitar 15 menit.
Tim Liputan CNN Indonesia.